Memang banyak yang tercengang, banyak yang tidak percaya bahwa KSP Moeldoko yang bersekongkol dengan orang dalam.
Benar-benar tega dan dengan darah dingin melakukan kudeta ini.
Sebuah perebutan kepemimpinan yang tidak terpuji, jauh dari sikap kesatria dan nilai-nilai moral.
Dan hanya mendatangkan rasa malu bagi perwira dan prajurit yang pernah bertugas di jajaran Tentara Nasional Indonesia.
Rasa malu dan rasa bersalah saya yang dulu beberapa kali memberikan kepercayaan dan jabatan kepadanya.
Saya memohon ampun kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa, atas kesalahan saya itu.
Saran saya ya, menjadi seorang pemimpin adalah seorang pemimpin yang kuat.
Jangan mudah baperan, jangan mudah terombang-ambing dan seterusnya.
Kalau nggak anak buahnya nggak boleh pergi ke mana-mana ya diborgol aja kali ya. Gitu.
Berikutnya kalau ada istilah kudeta itu, ya kudeta itu dari dalam, masuk kudeta dari luar.